Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono merasa bersyukur bergabung dengan kubu Prabowo Gibran.
Menurut AHY, jika Partai Demokrat masih bergabung dalam koalisi yang lama, Partai Demokrat akan hancur lebur.
Hal itu disampaikan AHY saat acara buka bersama pengurus DPP Partai Demokrat di Jakarta, Sabtu sore.
Ahy bilang pemilu 2024 membawa kabar baik maupun kurang baik bagi Demokrat.
Pasalnya dalam Pileg, Partai Demokrat tidak menjadi pemenang.
Namun kini Demokrat berhasil menjadi bagian dari pemerintahan dalam kabinet Jokowi setelah memilih bergabung dalam koalisi Prabowo Gibran.
Kalau kita di sana kemarin, ya kita ditinggalkan sendiri.
Alhamdulillah Tuhan dengan caranya menuntun kita bersama Bapak Prabowo.
Artinya kita mungkin merasa kecewa dengan perolehan kursi kita di dalam pileg.
Jadi menunjukkan bahwa PKS, Nasdem, dan PKB tidak hancur, tidak lebur.
Tetapi kami tetap berada konsisten.
Timbul tenggelam bersama rakyat, menjalankan idealisme kami.
Karena sesungguhnya bagi sebuah partai politik bukan hanya soal kursi, bukan hanya soal jabatan.
Tapi apakah kita bisa dan mampu untuk menyampaikan gagasan dan ideologi kita, idealisme kita dalam pemerintahan.